Udah bisa ngerangkak? Kok cepet banget sih? Penasaran?
Anak kita kok jadi batu begini? Bayi tua? Hah?
Aduh, aduh Pade, ntar dulu Pade. Itu orang tua mana sih Pade yang tega banget buang
Anaknya sendiri, orang pada di mana-mana pengen banget.
Itu malah dikasih sama Allah, dia buang. Astagfirullahalazim. Itu Saya juga bingung.
Oke teman-teman, kita cari perempuan yang gak mampu. Oke, tapi perempuannya masih muda.
Oke, siap juga, siap nan.
Hah, itu si Lukman lagi ngapain ya?
Nenek pernah nggak ngebuang bayi nenek?
masak bawa impressive
Masa nenek buang bayi? Kan.
Nenek udah tua nggak bisa punya bayi lagi.
Cucu nenek aja udah besar besar.
Maaf, Nek lupa nih. Duh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Haikal, Haikal dan Haikal.
Kenapa sih kamu tarik-tarik Lukman?
Lukman kan lagi interogasi ini nenek.
Nek, maafin teman saya, Nek.
Udah ngaku nenek.
Mau beli apa nih?
Beli beras dong 3 liter.
3 liter? Kenapa nggak 5?
Yaudah lima juga gak apa-apa deh.
Mau beli apa nih?
Susu sama perlengkapan bayi dah.
Kalau itu sih nggak ada.
kalau bedaknya sih ada
Kalau bedaknya sih ada.
Wah, selamat ya Pak De, Positi.
Senangnya.
Lu ngapa makasih makasih aja?
Orang bilang selamat, selamat.
Ya kita mah selamat ya salaman.
Itu tandanya kita ini berdua kayak laki bini.
Udah deh.
Pak De. Gak usah pura-pura.
Udah punya anak aja.
Eh, Positi hamil pakai voucher.
Bukan pakai aki.
Bu, saya ini sama Pak Ade ke sini cuma mau.
Ternyata jodohnya Pakde nggak jauh-jauh ya, Mbak ya.
Orangnya masih deket-deket juga.
Kalau Siti sama saya jodoh.
Itu pantas laki-laki sama perempuan.
Nah, ini berdua perempuan sama perempuan jodoh.
Udah positif.
Kita ke minimarket.
Belajar sana aja.
Bedaknya nggak jadi.
Hati-hati, Pak De. Ya.
Beras berapa tadi?
5 liter buat seminggu.
Itu cakep.
Kalau bos mau mencuri perhatian Ustazah Nurul.
Bos harus bikin sesuatu yang sangat romantis.
Aneh mau bikin sesuatu yang romantis.
Biar Ustazah Nurul suka sama ani.
Ada tapinya.
Nah, itu dia, Bos.
Makanya kalau sekolah jangan dibawa pohon pisang.
Kuping kan di sini ya.
Kenapa di sini?
Kalau kuping di sini.
Ntar aneh terima teleponnya di sini dong.
Iya bos, makanya agak rendahan dikit.
Ngerti dong, ngerti ya sama sebapan.
Meter nggak sampai.
Naikkan dikit, kalau begitu mah kagak sampai aneh.
Sejajar, Bang, sejajar.
Emang Bella pe.
Kalau begini mah lama-lama pesek, Bos.
Ane terlalu bersemangat.
Biar Ustazah Nurul suka sama dia.
Mau nyolong start nih dia.
Duduk situ aja tuh.
Coba lihat sini sini.
Kok makin kencang nangisnya? Udah.
Malah jadi takut, Ustadz.
Kok bisa takut jadi bayinya ya?
Dihibur sama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Situasi seperti ini.
Sudah saya prediksi di masa depan.
Udah pulang.
Konferensi pers Abi dengan stasiun TV mengenai kemunculan hilal sudah selesai.
Ya, jadi Abi bisa pulang cepat.
Ini juga Abi bawakan hadiah untuk Umi dan untuk anak kita Ijal.
Abi baik banget sih.
Isinya apa, Bi?
Abi gak berubah dari dulu.
Umi juga punya kejutan buat Abi.
Anak kita Ijal sekarang udah bisa ngerangkak.
Udah bisa ngerangkak?
Kok cepet banget sih?
Anak kita kok jadi batu begini?
Aduh, aduh, aduh, Ustadz Musa yang paling ganteng.
Tapi masih gantengan bos aneh.
Kenapa aneh tiba-tiba digendong?
Emang aneh bayi apa? Emang.
Orok apa?
Astagfirullahaladzim, kenapa bayinya jadi bedul sih?
Makanya kalau pikiran itu fokus.
Pas di tengah tuh ya.
Jangan bercabang ke mana-mana, nggak karuan.
Nanti jadinya begitu, ngayal kagak jelas.
Kayak aneh dong, pikiran fokus.
Semacam cuma satu-satunya.
Ustazah Nurul, cuma satu-satunya.
Kagak bercabang-cabang.
Kayaknya kita mesti gantian untuk jaga bayi ini deh.
Soalnya kan bentar lagi udah mau sholat zuhur ya.
Pas banget kalau gitu, Ustazah.
Biar saya aja yang gantiin jagain bayinya.
Hitung hitung latihan lah untuk menjaga anak kita kelak, gimana?
Ini yang perlu digarisbawahi.
Yang namanya latihan resikonya lebih besar.
Kayak belajar mobil aja, resiko nabraknya lebih banyak dong.
Daripada yang udah jago.
Nah, kalau aneh kan soal ngurus orok.
Ane udah jauh lebih berpengalaman ya.
Kagak perlu latihan lagi.
Aneh udah khatam istilahnya.
Ponakan ani banyak.
Mohon maaf Ustadz Zaki yang terhormat.
Saya pikir Ustadz Zaki lebih baik fokus untuk memberikan pendidikan kepada para santriwan dan santriwati.
Sebab kan Ustadz Zaki ini kan lulusan Kairo.
Kairo ya. Nah, kalau lulusan Kairo itu kan masa wah ujung-ujungnya cuma jadi ngurusin bayi, jadi baby sister kan nggak lucu.
Ane kan juga punya jiwa pengasuh.
Kan makanya waktu anak kecil ane bilang.
Ani cita-citanya jadi bidan.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan.
Baik saya aja, lebih baik saya aja. Saya.
Saya ini kebapaan banget.
Aneh, aneh, aneh.
Aneh, aneh. Kita bagi-bagi tugas aja. Ya.
Pendidikan, Ustaz kan titelnya lebih tinggi daripada saya.
Lulusan Kairo kan? Cuma lulusan Cidahu.
Hello.
Hei, hei, hei, juluk.